Banjir yang merendam ratusan rumah warga di Karawang, Jawa Barat.
Dari luapan Sungai Citarum dan Sungai Cibeet.
Imbasnya sejumlah tempat pengungsian ikut terendam banjir.
Sejumlah tempat yang dijadikan lokasi pengungsian seperti masjid,
Gedung sekolah ikut terendam banjir.
Imbas dari terus meluas dan meningginya air banjir.
Yang merendam pemukiman warga desa Karangligar.
Kecamatan Teluk Jambe Barat, Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Imbas dari lokasi pengungsian yang terendam banjir,
Warga korban banjir harus mencari alternatif pengungsian lain.
Mereka menempati tanggul-tanggul sungai.
Serta saung-saung untuk mengungsi.
Dan beberapa warga menumpang ke rumah sanak saudara mereka.